Selasa pagi diwarnai aksi sweeping terhadap sejumlah angkutan online.
Mereka tidak hanya menggedor bodi mobil,
Tapi juga memaksa penumpang turun dan membuat panik penumpang.
Aksi sweeping ini dilakukan oleh sejumlah sopir angkutan kota.
Yang tengah melakukan demo di Jalan Tembaan, Surabaya.
Mereka tidak segan-segan memberhentikan bahkan menggedor bodi taksi.
Dan memaksa turun semua penumpang di tepi jalan.
Meski tidak berujung anarkis.
Aksi para sopir sempat membuat panik para penumpang taksi.
Aksi sweeping dilakukan sebagai bentuk solidaritas.
Agar menghormati aksi demo yang digelar seluruh pengemudi angkot di Surabaya.
Aksi sweeping juga dilakukan para sopir angkot.
Pada pengendara ojek online di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Selain menghentikan pengendara,
Sopir angkot juga memaksa penumpang turun.
Dan melepas semua atribut berlogo perusahaan online miliknya.
Meski tak berujung kekerasan.
Aksi para sopir membuat para penumpang terlantar di tepi jalan.
Sementara para pengemudi ojek online mengaku kecewa.
Karena sikap sopir angkot dinilai semena-mena.
Aksi sweeping ini terkait tuntutan para sopir angkot di Surabaya.
Agar angkutan online tak lagi beroperasi.
Karena dinilai membuat pendapatan mereka menurun.